Benar, Dinda. Ya Allah. Bersabarlah, Kakanda. Allah selalu menjaga anak itu di alam sana.
Dan semoga saja.
Rai Kentering Manik juga diberikan kesabaran.
Dan bisa cepat pulih.
Jangan pernah kau sakiti anakku.
Biar dia menjadi urusanku.
Aku harus berhati-hati.
Karena musuh yang kuhadapi.
Bukanlah musuh sembarang.
Mereka rupanya sudah memulai.
Mulai persiapan untuk perang.
Aku harus memeriksa.
Di setiap sudut istana.
Aku
mereka berbaring di sati sati
Aku
Aku
Dia bukan pendekar sembarangan. Ilmunya sangat mumpuni. Aku tidak bisa main-main lagi. Aku.
Berjanji akan segera mengembalikan kitab Raja Maya itu kepadamu. Kepada perguruan Mawar Bodas. Aku tidak.
Akan mengampunimu, Abikara. Guru, jangan sampai kita membiarkan dia lolos. Aku jadi tidak bisa.
Berkonsentrasi karena terus memikirkan Raka Walangsungsang. Aku harus bisa menghindari pertarungan ini.
Bukan karena aku takut, tapi ini hanyalah salah faham. Meski aku sendiri tidak.
Bisa meluruskan kesalahpahaman ini karena aku sedang ada di misi Kandang Wesi menyelamatkan.
Aku tidak ingin berurusan dengan kalian. Ini semua hanya salah paham. Tapi aku berjanji, aku akan menyerahkan.
Kitab itu kepada kalian. Ah! Dia berhasil mengelabui kita. Kita tidak boleh kehilangan dia.

Aku yakin Raden Walangsungsang disekap di istana Kandang Wesi ini.
Ya sudah, aku yang jaga di sana.
Aku harus bisa tangkap salah satu dari prajurit dan menanyainya.
Biar aku yang melayani.
Kau akan selamat.
Kalau kau memberitahu di mana Raden Walang Sungsang disembunyikan.
Kalau tidak, kau akan kucekek.
Raden Walangsungsang tidak ada di istana ini.
Tetapi ada di Padepokan Dahayu.
Kau bohong.
Aku akan datang lagi.